Dua pengendara motor yang merupakan pasangan suami istri tewas.
Setelah tertimpa pohon tumbang di Jalan Johar, Surabaya, Senin sore.
Korban bernama Tan Tiong Ching dan istrinya Elisa, warga Sidotopo Wetan Indah,
Tertimpa pohon sono berukuran besar saat berboncengan dari arah Jalan Pahlawan menuju Jalan Pandean.
Keduanya mengalami luka parah hingga meninggal di lokasi kejadian.
Dia mau melintas, tiba-tiba pohon jatuh.
Itu boncengan gitu, Mas?
Iya, berboncengan, laki sama perempuan.
Dia itu melintas, yang laki posisinya di.
Motor. Yang perempuan.
Petugas gabungan dari Satpol PP, Linmas, dan Kepolisian menyingkirkan pohon yang sempat menghalangi jalan.
Sementara, kedua korban dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya untuk diidentifikasi.
Hujan lebat dan angin kencang di kota Surabaya juga mengakibatkan banyak ranting pohon patah dan berjatuhan.
Di Jalan Zumertoko.
Kompleks Pemkot Surabaya, ranting pohon yang patah menimpa pengendara motor.
Sementara di kawasan Jalan Tunjungan,
Dua mobil yang terparkir di tepi jalan tertimpa sebuah pohon sono yang tumbang.
Petugas Linmas dan pemadam kebakaran Kota Surabaya sempat kesulitan mengevakuasi salah satu mobil yang tertimpa.
Petugas sempat menutup sementara Jalan Tunjungan untuk proses evakuasi dan pembersihan jalan.
Pohon tumbang juga sempat membuat arus lalu lintas di Jalan Jaksa Agung Suprapto mengalami kemacetan.
Tim Liputan CNN Indonesia.